Aku gak apa-apa kok. Aku ngeliat kamu selamat aja.
Aduh, sampai lupa.
Saya teh tadi niatnya juga pengen ngomong ini teh.
Mau pergi ini teh.
Mau cari kerjaan.
Lumayan lah buat nambah nambah nanti.
Buat modal nikah.
Obat penyubur rambut.
Kalau tidak salah.
Akang Abah mah ada-ada aja ah.
Ini mah serius, Teteh.
Ini juga rezeki datang dari langit.
Ini saya lagi merem melek.
Di bengkel tiba-tiba datang aja jatuh.
Atuh susah ditolak.
Beneran ini mah teh.
Saya udah mau jalan.
Nah, yang nganter teh.
Cuman dandannya lama pisan teh.
Padahal saya yang jadi model iklan.
Mereka yang paling heboh.
Ini pakai atuh ya.
Biar kelihatan lebih kasep.
Dan tidak malu sama Mama Markisa.
Ari uwa kasep di belah mana?
Udah tahu lihat ini.
Botak yang bikin memikat teh.
Biar para wanita teh.
Kamu merasa lebih seksi gitu dengan botak kamu ini?
Seksi atuh, Wak.
Siapa yang repot teh?
Tamunya udah nungguin ibu di dalam.
Nanti saya ke sana ya.
Kang Abah maaf ya.
Saya udah ditungguin tamu.
Ngobrolnya lanjut lagi nanti ya.
Terus saya pamit dulu ya.
Teteh doain.
Biar sukses ini acaranya ya.
Amin, amin, insya Allah.
Kasep, kasep ya.
Awak badak.
Kaset yang bisa di rewind.
Ngomong-ngomong udah pakai minyak wangi belum?
Sudah, Abah.
Nanti I yang malu atau kalau bau oli.
Udah cium atuh.
Tadi pakai punya Abah. Eh.
Tong dipake atuh.
Itu dihemat-hemat buat nanti pernikahan hari kamu teh.
Yok.
Atuh kan baraya tuh, Bah.
Beli lagi atuh, Abah.
Itu mah kita rolling we.
Ayolah.
Lagian sok-sokan sih anak kosan pakai bawa-bawain makan.
Nggak apa-apa lah, Ray.
Sekali-sekali juga kan.
Tapi ya terserah kamu.
Kalau lain kali kamu mau bawain aku makan ke kosan, silakan.
Orok saya tidak bisa main-main ke tempat lelaki.
Abah, kenapa sih?
Neng kan sama Gino dari kecil udah deket.
Udah kayak saudara, udah kayak Om Dangdingdung aja.
Masa lo tuh gak ngerti-ngerti sih?
Kalau gue itu suka sama lo.
Apa selama ini perasaan yang gue tunjukin ke lo itu kurang?
Semalam malah gue dibilang mirip Om Dangdingdung.
Kamu tuh orang lucu deh.
Tapi gue gak boleh nyerah.
Gue harus pacaran sama lo, Raya.
Apalagi hubungan lo sama Mondi kan gak mungkin bisa diterusin.
Kalau kata Haikal sih.
Lukanya Billy lumayan parah gitu, Tin.
Gue very-very gak nyangka loh, Cin.
Si Willy sampai rela berkorban buat lo kayak gitu.
Sampe-sampe dia rela loh, Din.
Terus sekarang dia di mana?
Billy sih sekarang udah di rumah, Din.
Oh, yaudah.
Makasih ya, Tang, infonya.
Gak usah pikirin gua.
Tapi lu Bil, gimana Bil?
Aku baik-baik aja kok.
Lo pasti kesakitan lah.
Sekarang lo di mana?
Aku saat ini lagi di rumah, Din.
Aku nggak bisa masuk sekolah.
Soalnya sakit banget bahu aku, Din.
Mas, lo kenapa-napa deh.
Aku gak apa-apa kok.
Aku ngeliat kamu selamat aja.
Aku udah seneng banget.
Lo gak harus ngorbanin diri lo.
Demi gue gitu.
Gue tuh jadi.
Iya, Din. Makasih banyak ya atas doanya.
Yes, gue yakin lama kelamaan Nadine bakalan jadi milik gue.
Yes, berhasil cara.
Toto, kalian kenapa?
Kok muka kalian pada ketekuk gitu? Kayak lagi ada masalah?
Nggak taunya si Otang dicegat sama Black Cobra.
Ya pas dicegat Willy berusaha nolongin.
Willy dikeroyok sama mereka.
Ya ampun, terus Willy sekarang keadaannya gimana?
Ya, alhamdulillah sekarang Willy udah di rumah kok.
Ya alhamdulillah baguslah kalau dia udah di rumah.
Tapi gue bener gak enak nih sama Billy.
Kalau gue gak ninggalin dia kan, dia pasti nggak babak belur kayak gitu toh.
Ya udahlah, Tang, lu gak usah merasa bersalah gitu lah.
Yang namanya musibah, siapa yang nyangka.
Ya nggak, Ti?
Ya sekarang kita berdoa aja deh semoga si Willy cepat sembuh.
Dan mana tahu dengan kejadian ini si Nadine bisa nerima.
Biar nggak selisih paham lagi.
Rai, nanti sepulang sekolah aku jemput kamu gimana?
Wah, makasih banget, Jin. Tapi aku masih ada kumpul sama temen-temen nih.
Oh iya Jin, hari ini aku kelulusan loh dan alhamdulillah aku lulus. Kamu gimana?
Kamu gak pulang dulu ke Surabaya buat ngambil kelulusan?
Semua ijazah-ijazah aku bakal dikirim sama mama dari Surabaya, nanti bakal dibawa ke Jakarta.
Gimana kalau aku traktir kamu makan?
Aku yang traktir kamu.
Ya, hitung-hitung untuk.
Ya pesta lah, karena kamu sekarang sudah bisa lulus, sudah besar kan sekarang, Ray?
Hmm, bener ya. Kamu yang traktir ya.
Surat kelulusan kalian ini akan saya bagikan.
Dan sebaiknya kalian jangan bukanya di sini, tapi di rumah atau di luar sekolah saja.
Lulus dari SMA bukan berarti perjuangan kalian telah selesai.
Tapi kalian harus lebih giat lagi untuk mendapatkan perguruan yang lebih tinggi.
Supaya masa depan kalian sukses.
Baiklah, sekarang kita mulai. Saya panggilkan namanya dan bisa keluar langsung dari kelas.
terima kasih bu
Sama hati lo.
Kita buka yuk.